Ngomong-ngomong teh Asdulai teh asosiasi duda lebay teh udah pada maghrib belum?
Hampura, Bah. Tadi teh geunah pisan mendengarkan ceritanya ini. Nah, mana jadi nyalahin saya? Siapa yang
Mau denger cerita saya, sok tak. Kamu sendiri yang pengen denger. Eh, Sardung, Sardung, kamu ngomong terus akhirnya waktunya habis. Ayo sholat tuh. Aduh, akhirnya kudu mandi heula ya teh. Ayo tuh. Guys, kejar! Lex, Tristan, semuanya.
Yang penting papi bisa nyampe sini dengan selamat.
Oh ya, Pi, Reva harus kenal ini.
Ini namanya Tante Farah, Pi.
Udah sholat berarti papi yang belum, jadi papi.
Mau sholat maghrib dulu.
Ganti baju, gak apa-apa ya?
Sebentar aja, sebentar. Ayo duduk aja dulu.
Sayang, Surti selalu bikinin minum.
Aduh, Sin, tante grogi nih.
Tante ih kayak ABG aja grogi-grogi.
Udah, santai aja.
Papanggih jeung Teh Iya.
Ternyata saya lihat lagi di jamret.
Kabur tah si Jamret.
Kebetulan saya di depan.
Naon-naonan maneh sia jamret-jamret.
Gelut jeung saya.
Ah, dipek-prek.
Ku saya dilamot kabeh.
Hebat kamu, Dung.
Kamu bisa jadi superhero gitu.
Si Neng Nadia nanti.
Betul pisan, Ding.
Itu si Nadia melupakan tunangannya.
Gimana kabarnya si Teteh Manis?
Si Giung teh, si Giung.
Alhamdulillah teh manis baik-baik aja.
Kalau baik-baik saja, kenapa tanpa muka Abah masih galau suralau begini?
Dikarenakan si teteh manis menyuruh saya mencari calon istri baru.
Berarti Abah tidak.
Usah galau. Ya. Sama kayak kita sekarang.
Halus bagaimana ini teh?
Memang saya teh meniat mau melupakan teh manis dari ingatan saya.
Itu semua demi orok saya si Neng semata.
Bukannya niat untuk mencari istri baru, bukan apa.
Demi kebahagiaan si Neng.
Udah pada maghrib belum?
Tadi teh geunah pisan mendengarkan ceritanya ini.
Nah, mana jadi nyalahin saya?
Siapa yang mau dengar cerita saya?
Kamu sendiri yang pengen denger.
Eh, Sardung, Sardung.
Kamu ngomong terus akhirnya waktunya habis.
Aduh, akhirnya kudu mandi heula ya teh. Ayo tuh.
Aduh, si Mondi mana ya, kok lama banget.
Salah kali ya gue bohongin dia pakai acara bilang mobil mogok segala.
Harusnya tadi berangkat sendiri aja.
Mana udah mepet banget lagi.
Ngadagoan saha ieu, Neng?
Aduh, mani blebeb-blebeb stres pisan gitu.
Kudu tetap cool, santai wae.
Atuh pasti dateng sang pangeran mah.
Aduh, Mam, aku takut banget nih.
Kalau dia nggak muncul juga gimana ya?
Nggak ada ceritanya nggak datang.
Tidak mungkin dia tidak terpesona oleh kecantikan anak Momi.
Kamu teh cantik, geulis.
Yakin atuh pede, itu pede.
Eta naon suara?
Kuping teh bergetar denger motornya si Monde.
Tuh, tuh.
Maaf nih, telat datangnya.
Kamu mah bakalan diantosan terus-terusan sama si Neng mah.
Antosan ditunggu di waiting.
Aduh, ini kasep pisan ya budak.
Aduh, bergetar hatinya.
Blebeb-blebeb hati Momi.
Kamu teh beruntung pisan.
Bisa kenal sama si Bella anak mami.
Dia teh waktu di Amrik dulu, jadi rebutan pada ngantri.
Ngantri pengen kenalan sama si Bella, Neng Bella.
Mami apaan sih?
Hebat juga ya Bella ya.
Ya, anaknya mommy atuh.
Pasti nurunin si Momi, Katy Perry.
Udah tahu kan jago nari?
Iya, kalau itu aku tahu, Tante.
Sok sok gitu.
Pinter kalau di sekolah juga AA terus.
Kamu Monde pinter ente?
Ya, pinter sih relatif, Tante.
Buat aku itu pinter ya di saat seseorang bisa manfaatin bakat dan keahlian yang dia punya.
Aduh, belum pisan jawabannya.
Tambah kasep punten, tambah tambah tambah satu.
Sama Mondi jalan dulu ya, udah makan juga nih.
Ya sok atuh.
Kalau gitu aku duluan ya, Tante. Mari.
Iya, salaman deui.
Aduh. Sini, sini, sini.
Bella, remember ya, ulah poho sia.
Nih.
Nu agresif wae teu naon.
Dan dalam waktu yang sesingkat-singkatnya. Mami teh kudu kasih lihat sama si cai-cai cocok eta.
Diblebeb, diblebeb sampai sebleb-blebnya.
Sok atuh naik.
Iya, hati-hati ya, ulah ngebut.